Dan akhirnya si orang ini ngejelasin bahwa acaranya itu setelah birthday party mereka akan ada yang namanya eksekusi.
Eksekusi di bayangan aku pada saat itu adalah, iya begitu, iya kan?
Ternyata di sini dia bilang bahwa si Brondong ini setuju untuk jadi tumbal.
Jadi tumbal dong. Tumbal apa nih? Karena udah dapet tawaran MC.
Inilah cuplikan video viral pemilik akun TikTok @dinskidiary yang mengaku mendapat tawaran menjadi MC dalam acara arisan yang diduga menggunakan tumbal berondong atau pria muda untuk pesugihan. Yang ke-54. Aku di Adian tumbal berondong. Oke, pikiran aku kalau ada berondong menteri kan.
Di situ gue nanya, ini buat pesugihan. Terus dia jawab, bener seperti pesugihan.
Terus gue nanya lagi, kalau boleh tahu pesugihan untuk apa, Kak? Awet muda, kecantikan, kekayaan, karir, dan lain-lain.
Sang pemilik akun Ramadi.
Sari kepada detik.com menyatakan apa yang disampaikan dalam video TikTok miliknya memang pernah dialami.
Bahkan bukti percakapan klien yang menawarinya pekerjaan dalam acara arisan tersebut masih disimpannya hingga saat ini.
Ia juga menyebut siap jika dimintai keterangan oleh polisi karena tidak ingin dituding sebagai penyebar hoax. Mereka baru ngadain yang namanya ritual.
Eksekusi, yang aku bilang eksekusi. Dan dia tuh si kakaknya bilang bahwa acaranya seperti biasa, birthday party dulu, setelah itu mereka baru ngadain yang namanya ritual.
Menanggapi hal itu, Kepala Polsek Kebayoran Lama Kompol Doni mengatakan pihaknya telah menerima video viral yang dimaksud.
Kini penyidik Reskrim sedang melakukan penyelidikan.
Kita sudah terima medsosnya, sementara anggota kami masih penyelidikan di lapangan.
Ya, dipimpin langsung oleh Kanit Reskrim.
Dipimpin Kanit Reskrim ya Bang. Berarti sudah terima video viralnya ya?
Video viralnya kita sudah terima, sementara tim bersama Kanit Reskrim masih lidik di lapangan. Ya.
Video ini menarik perhatian.
Masyarakat karena disebutkan acara arisan sosialita yang menyelipkan ritual penumbalan manusia tersebut. Eksekusi di bayangan aku pada saat itu adalah
Direncanakan dilaksanakan di sebuah tempat di kawasan Pondok Indah.
Yang notabene merupakan kawasan pemukiman elit Jakarta. Berondong ini setuju untuk jadi tumbal. Dan dia sempat
Liputan CNN Indonesia. Kayak nanya lagi, Kak, kalau yang jadi tumbal itu di